Bersiap untuk menonton Formula E.
Tapi nggak semudah itu buat sampai ke sini.
Dari kawasan Jakarta Selatan, saya menuju ke kantong parkir yang disediakan panitia Formula E.
Tiba di parkiran JIExpo Kemayoran, keramaian para calon penonton sudah terlihat.
Dari banyaknya kendaraan yang terparkir di sana.
Setelah validasi tiket yang sudah dibeli, para penonton diarahkan untuk menuju ke shuttle bus yang sudah disediakan.
Total ada 150 shuttle bus untuk para penonton.
Durasi perjalanan dari Kemayoran menuju Ancol ditempuh dalam waktu 7 menit saja.
Sekarang waktunya wisata di pit lane buat lihat tim-tim balap Formula E.
Saya pun berkesempatan untuk melihat bagaimana kesibukan para tim-tim balap dan juga pembalapnya.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.